Ke informasi selanjutnya, Partai Solidaritas Indonesia atau PSI akan melaporkan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon ke polisi dan Bawaslu.
Pelaporan itu terkait postingan video Fadli potong bebek angsa PKI.
Juru bicara DPP PSI Rian Ernest mengatakan pelaporan atas Fadli berdasarkan pada pidato Capres-Cawapres Prabowo Sandiaga yang menginginkan pemilu ini berjalan damai.
Rencananya PSI akan melaporkan Wakil Ketua DPR itu minggu depan.
Seperti yang kami kutip dari laman Detikcom, hal ini terkait dengan video potong bebek angsa PKI yang dicuitkan Fadli Zon yang dinilai PSI bertentangan dengan spirit pidato Prabowo di KPU pada Jumat malam.
Rian mengatakan PSI masih mempelajari pasal yang akan dikenakan terhadap Fadli.
Jika nantinya Fadli menghapus video tersebut, rencananya pelaporan itu juga akan dibatalkan.
Sebelumnya, Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon.
Posting video yang seolah meneruskan nyanyian politik potong bebek angsa.
Dia menyebut video yang memuat tudingan soal PKI itu sebagai video kreatif.
Video tersebut diunggah Fadli di akun Twitternya @fadlizon pada Jumat kemarin.
Seperti kami kutip dari Detikcom, video tersebut menampilkan 3 pria dan 6 perempuan memakai seragam biru dan hitam serta topeng penguin.
Mereka ini membentuk formasi tarian.
Mereka berjoget diiringi lagu yang berisi sindiran politik tajam.
Sepotong lirik lagu itu diambil dari editan lirik lagu Potong Bebek Angsa ala Fadli Zon.
Secara keseluruhan lagu itu memuat lirik berisi sindiran tajam kepada lawan politik Prabowo Sandi.